Sementara itu, mantan Ketua Mahkamah Konstitusi Profesor Mahfud MD turut berkomentar mengenai kasus hukum yang menimpa Romahur Muzi.
Dalam cuitannya di Twitter, Mahfud mengomentari ditangkapnya Romi oleh KPK dengan mengatakan.
Profesor Mahfud juga meyakinkan publik bahwa KPK itu independen, tidak ada partai yang dianakmaskan atau dianaktirikan.
Apa itu yang ingin dikatakan oleh Prof Mahfud dengan tweet itu, Prof?
Enggak, saya memang pernah mengatakan kepada tiga orang, empat orang dengan saya ya, ketika bertemu Rome, kemudian Suharso Monoarfa, kemudian Ali Hilal Hamdi di Hotel Dharma Wangsa.
Kalau tidak salah tanggal 14 atau 15 ya bulan Agustus gitu, 2 hari sesudah saya.
Tampil di televisi menjelaskan kasus pencawapresan itu.
Nah, kan sebelum itu saya sudah bilang kepada Romi lewat SMS, lewat WA, Mas Romli gitu. Saya tulis Romli aja biar dia tidak gampang apa namanya, biar dia tidak gampang menuduh saya melakukan petuduhan.
Sesudah itu saya beri, maaf tadi kepada Romli teman saya bilang.
Tapi dia merasa, Prof saya minta ketemu malam ini juga, mau klarifikasi soal pernyataan saya.
Oh ya tidak bisa, saya di Jogja.
Kapan Prof ke Jakarta?
Ya besok lah.
Dalam kesempatan pertama saya ingin klarifikasi.
Saya harus ngomong di televisi dulu.
Nah, sesudah itu, sesudah saya ngomong di televisi itu, lalu saya ketemu dia.
Karena saya ngomong di sebuah televisi bilang bahwa saya tahu Anda punya jejak di KPK gitu.
Nah, sudah itu.
Anda itu maksudnya Romi ya Prof ya?
Memang punya, kan sudah saya sebut eksplisit.
Dia punya jejak di KPK.
Dan ini datanya bukan saya laporan ke KPK.
Saya tahunya dari kantor KPK.
Jadi keliru kalau orang mengatakan misalnya bahwa.
Pak Mahfud kok diem aja, kok enggak lapor?
Saya tahunya dari KPK.
Nah, jadi saya katakan itu ketika ketemu Romi bersama Monoarfa, bersama Hilal.
Karena saya ditanya apa betul ada kasus Romi di KPK.
Kalau ini terus begini terus.
Ini kan hanya nunggu waktu.
Apa namanya, ini harus diperbaiki.
Apa namanya, tingkah laku seperti ini.
Karena ini Anda sudah dijejak.
Itulah saya sebab.
Lalu tadi membuat cuitan itu.
Membuat cuitan itu apa?
Seperti saya ceritakan kepada kamu ketika di Hotel Dharma Wangsa.
Kalau keadaannya seperti ini.
Ini Anda hanya nunggu waktu.
Saya memang sudah pernah memberitahu memang.
Tanggal 14 atau 15 Agustus gitu ya di Jakarta.
Maksud menunggu waktu itu apakah Anda lihat memang kasusnya sudah sangat matang banget gitu, Prof?
Sehingga Anda memperingati Romi.
Atau ini sebenarnya apa yang terjadi hari ini tidak ada hubungannya sama sekali gitu?
Dengan apa yang Anda peringatkan ke Mas Romi?
Mungkin tidak ada hubungannya ya.
Biar nanti KPK yang mengungkap.
Kan KPK sendiri tidak pernah secara eksplisit.
Menyebut kasus-kasus apa gitu ya.
Tetapi saya tahu jejaknya juga.
Karena jejak itu bukan hanya di KPK.
Jejak itu saya dapat laporan banyak dari berbagai IAIN, dari berbagai Kanwil dan sebagainya.
Distribusi jabatan di Depak itu.
Dan Pak Lukman sebagai menteri itu nampaknya tidak berdaya.
karena ada yang berdiri
Ada campur tangan dari luar.
Dari partai politik gitu.
Nah, itu sudah saya sampaikan.
Ke Pak Lukman.
Pak, ini tidak benar ada orang terpilih tidak diangkat.
Meskipun secara formal memang kewenangan Menteri Agama.
Tapi isunya di luar.
Kan isunya di luar.
Kok aneh orang sudah dipilih secara resmi.
Bahkan sudah menang di pengadilan.
Menang di pengadilan nih PT UN.
Saya ikut tampil di pengadilan.
Menjadi saksi ahli ketika seorang terpilih sebagai rektor tidak diangkat.
Maju ke PT UN menang.
Tidak diangkat juga.
Pemilihan berikutnya dia menang lagi.
Tidak diangkat juga.
Ini kalau begini terus ini masalahnya akan buruk. Oke.
Merit system di kementerian itu lalu menjadi hilang.
Dan itu yang sekarang terjadi.
Ada dua hal, Prof, yang menarik.
Dari pernyataan Anda yang pertama.
Tadi Anda mengatakan bahwa sebenarnya ada jejak yang Anda endus.
Atau informasi yang Anda dapat.
Apakah jejaknya itu juga mengenai jabatan ini, Prof?
Itu yang pertama.
Dan yang kedua.
Apakah ketika Anda bercakap-cakap dengan Romi?
Suharto Mono Arfa dan Hilal Hamdi waktu itu.
Apakah memang betul-betul kondisinya Romi dan Pak Harso misalnya.
Itu tidak tahu sama sekali bahwa ada jejak yang Anda satir tadi, Prof.
Nampaknya yang kedua itu ya Pak.
Pak Harso Monoarfa maupun Pak Hilal tidak tahu kalau ada jejak itu.
Buktinya mereka kan bertanya ke saya.
Apa betul nama Romi itu ada di KPK?
Ada yang melaporkan.
Nggak tahu saya siapa yang melaporkan.
Tapi saya tidak perlu ngelapor.
Karena saya justru dapat data itu di KPK.
Dan di KPK itu kan sudah, di koran juga udah banyak kok waktu itu.
Itu kan sudah ada di media.
Tetapi jejak yang pertama itu soal jabatan itu.
Ya itu yang masuk laporan kepada saya.
Dari beberapa orang menyebut.
Dan ini bukan fitnah nanti kalau memang ini mau dibuka pengadilan.
Bisa gitu ya.
Tidak ada meritokrasi di situ.
Orang sudah menang tidak diangkat.
Dan macam-macam lah, banyak lah.
Dan saya sudah komunikasikan itu ke kementerian.
Saya biar turut memperbaiki.
Tapi juga tidak mampu.
Dengan Romi sendiri dalam pertemuan itu Anda secara tersurat juga nggak, Prof?
Mengatakan bahwa Anda peringati loh ini loh.
Ini yang berbahaya untuk Anda.
Dan bagaimana reaksi Romi waktu itu, Rom?
Akan juga, saya WA kan juga.
Ya dia biasa-biasa saja.
Kan karena sudah sering kan disebut-sebut di KPK.
Dia kelihatannya wajahnya biasa-biasa saja gitu. Gitu.
Yang apa namanya publik ingin tahu sebenarnya tadi Anda katakan ada apa penyalahgunaan wewenang jabatan gitu misalnya.
Atau pembagian distribusi jabatan di Kementerian Agama.
Tapi ini yang publik ingin tahu apa hubungannya gitu.
Romi, Ketua Umum P3 dengan hal-hal yang berurusan dengan Kementerian Agama.
Ini kan Romi sendiri kan bukan menjadi bagian dari Kementerian Agama.
Apa benang merahnya di sini, Prof?
Mungkin Anda bisa jelaskan kepada publik.
Anda bertanya betul atau pura-pura tidak tahu?
Saya ingin tanya perspektif Anda, Prof.
Menteri-menteri yang dari parpol itu hubungannya itu dengan partainya itu kuat sekali.
Hubungan koordinat, bukan instruktifnya bahkan.
Dulu waktu saya masih ketua MK itu PKS juga kena gitu kan, pada akhirnya ketangkep juga.
Nah, Kementerian Agama itu, Pak Lukman Hakim itu adalah dari P3 gitu.
Dan keluhan-keluhan yang muncul, jabatan-jabatan itu Pak Lukmannya selalu baik, mau ini, mau itu.
Tapi selalu tidak bisa. Gitu.
Nah, itu yang apa namanya, kalau saya bicara ini, wah itu.
Nah, nanti saya tunjukkan bukti-buktinya dan sumbernya.
Saya terlibat dalam urusan-urusan begitu, menolong orang yang tidak anu ini.
Apa namanya, sampai menang di pengadilan sekalipun, menolak, nggak bisa juga.
Bahkan saya sudah sampaikan itu bukan hanya ke Pak Lukman, ke pihak yang juga berwenang untuk gitu, tapi juga tidak tembus.
Itu yang Anda dengar, Prof, itu yang Anda dengar hanya Mas Romika sendiri dari P3 atau memang ini memang partai gitu, Prof?
Maksudnya banyak sekali orang orang partai, pimpinan partai yang juga terlibat dalam cawe-cawe pengisian distribusi jabatan di kementerian gitu misalnya, Prof.
Oh gini, kalau itu nanti aja di pengadilan.
Sekarang ini kan tidak boleh saya sebagai orang hukum menyebut orang yang belum secara hukum di apa namanya diambil ya.
Kalau Romi saya berani nyebut karena sudah faktanya sekarang sudah ditangkap kan gitu.
Minta buktinya, oke nanti di pengadilan, kan gitu aja.
Modus operandinya gimana, Prof?
Bagaimana kemudian modus operandinya gimana?
Bagaimana pola KTBLC, pola apa namanya mempengaruhi ini kemudian bekerja dalam
Dalam apa namanya sistem seperti ini, Prof?
Terlalu teknis itu dan saya kira dilakukan oleh banyak partai semua itu.
Jadi misalnya dewan jabatan di kementerian itu banyak yang tidak berfungsi karena orang-orang partai yang kemudian mengambil peran di situ.
Sering sekali begitu, bahkan ini keluhan-keluhan yang banyak.
Ada orang partai ngancam kalau minta ini tidak bisa, kamu saya pecat loh. Partai lah itu, bukan apa.
Orang luar gitu. Dan
Banyak yang begitu laporan-laporan ke saya.
Dulu ada pejabat-pejabat teras di Kementerian Pertanian itu nangis itu ke rumah saya beberapa orang.
Betapa karirnya itu dulu ya, dulu waktu saya ketua MK ya, jangan dikaitkan dengan sekarang.
Sekarang saya tidak dengar. Tidak dengar.
Dulu waktu saya ketua MK, nangis.
Anda lihat, saya waktu ketua MK siapa Menteri Pertaniannya, nangis karena pejabat karir itu ditendang. Dan itu yang menentukan orang-orang partai. Gitu loh.
Mudah-mudahan ini yang dibenahi ke depan agar birokrasi itu terpisah dari politik gitu.
Tidak boleh intervensi partai ke sebuah kementerian gitu.
Oke, yang terakhir.
Yang terakhir Prof Mahfud, gimana nih, apa namanya, ke depannya seperti apa bayangan Anda terkait dengan kasus ini?
Apakah kalau tweet Anda it is matter of time?
Apakah ada timenya untuk Romi saja atau ada time time untuk orang lain juga misalnya, Prof?
Nanti saja kalau itu.
Terima kasih Prof Mahfud atas perbincangan dan klarifikasinya kepada CNN Indonesia.
Itu tadi perbincangan kami dengan mantan Ketua MK Profesor Mahfud MD yang ternyata memang dalam pengakuannya menarik sekali sudah memperingati Romi dari beberapa kali komunikasi bahwa ada jejak-jejak katanya terkait dengan pengaturan distribusi jabatan.
Di Kementerian Agama yang katanya dipengaruhi juga oleh kekuatan di luar Kementerian Agama, dalam hal ini kekuatan politik yang ada di.